Perkembangan cadangan devisa Indonesia menunjukkan bahwa di tengah kondisi ekonomi global yang masih dipenuhi ketidakpastian,
Akumulasi cadangan devisa berdampak positif terhadap upaya memperkuat ketahanan sektor eksternal dan menjaga kesinambungan pertumbuhan ekonomi Indonesia ke depan.
Dan untuk membahas hal ini, saat ini di studio telah hadir Ibu Hendy Sulistiowati, Direktur Eksekutif Departemen Statistik Bank Indonesia.
Bu Hendy, ini kalau kita bicara soal cadangan devisa kita nih Bu Hendy, ini saat ini posisinya bagaimana Bu?
Jadi kita minggu yang lalu baru mengumumkan jumlah cadangan devisa kita sebesar 111,2 miliar dolar.
Kalau dibandingkan dengan bulan Juli itu meningkat sekitar 700 juta.
Juta karena pada akhir Juli yang lalu cadangan devisa kita itu tercatat 110.
Kemudian kalau dibandingkan dengan akhir Desember, malah cadangan devisa kita pada waktu itu hanya 99.
Jauh sekali peningkatannya. Ini apa sebetulnya yang menyebabkan peningkatan ini, Bu Hendy? Ya.
Jadi kalau khusus di bulan Agustus ini peningkatannya terutama karena memang penerimaan migas kita.
Jadi kalau pemerintah penerimaan migasnya itu disimpan sebagai cadangan devisa di Bank Indonesia.
Itu jumlahnya sekitar 1,3 miliar dolar.
Di sisi lain, pembayaran hutang pemerintah tidak terlalu besar di bulan Agustus kemarin.
Sehingga ada cadangan devisa yang tersisa cukup besar untuk menambah posisi cadef kita.
Kalau kita bicara angka tadi 111,2 miliar US dollar ya Bu ya.
Ini angka itu sebetulnya posisinya gimana sih kalau kita bicara soal cadangan devisa?
Apakah aman atau bagaimana sebetulnya?
Atau ini sebetulnya masih harus terus ditingkatkan lagi?
Sebetulnya tidak secara internasional.
Kalau kita punya cadangan devisa sebanyak 3 bulan impor.
Itu sudah dianggap memadai ya, aman ya.
Tetapi karena Indonesia adalah negara yang perlu ya menjaga confident dari investor terhadap perekonomian kita.
Maka cadangan devisa yang dikelola oleh Bank Indonesia selalu lebih besar dari angka 3 bulan itu.
Khusus untuk di bulan Agustus ini angkanya adalah 6,5 bulan impor.
Nah, ini kalau kita bicara tadi kalau secara internasional itu hitungannya kurang lebih 3 bulan gitu ya.
Kalau kita melihat kondisi saat ini 6 bulan lebih ya.
Artinya sebetulnya bisa dibilang cadangan devisa kita itu sangat aman sebetulnya secara hitung-hitungan statistik.
Sangat aman karena memang Bank Indonesia itu sangat berkepentingan untuk ya memupuk cadangan devisa.
Karena kita negara yang sangat sangat banyak menerima hot money ya, capital inflow dalam bentuk portfolio.
Nah, itu harus semakin banyak yang
Masuk, maka kita harus punya cadangan devisa yang besar.
Karena apa? Kita menjaga-jaga kalau ada reversal outflow yang besar.
Nah, itu sehingga ada tekanan kepada nilai tukar, maka kita harus mempunyai cukup amunisi untuk menstabilkan nilai tukar pada saat ia berada di bawah tekanan.
Ini pernah terjadi beberapa tahun di belakang ya.
Banyak hot money yang masuk terus tiba-tiba langsung keluar.
Nah, ini memang harus dibutuhkan cadangan devisa yang kuat.
Nah, kalau dari Bank Indonesia sendiri, Bu, kalau tadi secara internasional hitung-hitungannya itu 3 bulan sudah memadai.
Sekarang punya 6 bulan lebih di kita.
Berapa kita punya cadangan devisa itu kalau untuk hitung-hitungan impor gitu?
Ya, sebetulnya kita tidak pernah menargetkan sesuatu.
Tapi yang jelas kita harus merasa bahwa yang berdasarkan kondisi yang ada, maka ini kita anggap aman.
Jadi oleh karena itu Bank Indonesia dengan berbagai kebijakan berusaha untuk memupuk cadangan devisa.
Yang tentunya pertama, kalau ada inflow yang cukup besar,
Maka itu adalah kesempatan bagi bank untuk mengakumulasi cadef, mengakumulasi devisa.
Nah, Bank Indonesia membuka pintu bagi bank komersial untuk menyimpan cadefnya di Bank Indonesia.
Dengan berbagai fasilitas yang ada di, bukan fasilitas ya, instrumen yang ada di Bank Indonesia. Gitu.
Menyimpan cadangan devisanya di Bank Indonesia.
Tadi ada beberapa instrumen yang dikatakan. Ini apa aja biasanya? Ya, yang
Yang sangat besar adalah dalam bentuk term deposit valas.
Jadi daripada dia menyimpan di bank di luar negeri, dia menyimpan di Bank Indonesia dengan bunga yang tidak kalah juga menariknya.
Jadi ini adalah salah satu menambah posisi cadep dan kedua juga mengurangi capital outflow.
Ini kalau kita bilang cadef ini maksudnya cadangan devisa ya, Bu?
Biasanya bahasa-bahasa yang biasa digunakan oleh ekonom gitu ya. Iya.
Bu Hendy, kalau tadi dikatakan bahwa salah satu yang menyebabkan peningkatan cadangan devisa kita adalah penerimaan migas dari pemerintah.
Hal-hal lain yang sebetulnya juga apa namanya meningkatkan cadangan devisa kita?
Ya, tentunya penerimaan hutang kalau pemerintah mengisu global bond atau dalam bentuk sukuk.
Itu semuanya nanti akan menambah cadef karena dananya akan tersimpan di Bank Indonesia.
Kemudian Bank Indonesia juga melakukan pendalaman pasar ya.
Mencoba untuk menciptakan beberapa instrumen, antara lain tadi yang term deposit valas itu.
Yang akan menambah jumlah CADEF kalau bank-bank ternyata menerima banyak devisa ya.
Dari eksportir nyimpan uang di bank komersial.
Nah, banknya akan bisa menyimpan di Bank Indonesia.
Sudah mulai tahun lalu term deposit falas.
Nah, ini gimana, Bu? Apa namanya respon dari bank-bank ini?
Apakah mereka sudah banyak yang menempatkan dananya atau devisanya di Bank Indonesia?
Saya kira bank dengan suku bunga yang ditawarkan oleh Bank Indonesia sekarang ya, tapi saya tidak kemudian nggak.
Banyak sekali bank ya, terutama bank-bank besar yang memang dia banyak.
Eksportirnya, sehingga dia banyak mengakumulasi devisa, itu sudah disimpan ya.
Tentunya tidak semua ya, yang dia anggap itu adalah belum terpakai akan dia simpan di Bank Indonesia dalam bentuk term deposit valas.
Ini bank-bank besar terutama yang melakukan itu ya?
Ya, bank-bank yang banyak nasabah eksportirnya.
Nah, ya kalau dikatakan yang banyak eksportirnya, artinya ini memang banyak dana devisa-devisa yang masuk melalui bank-bank besar itu yang disimpan di
Bunganya kompetitif. Ini kompetitifnya dengan bank mana maksudnya?
Oh, tentunya dibanding ya, dulu ya sebelum Bank Indonesia punya instrumen ya yang bisa dipakai bank untuk menginvestkan dolarnya dalam negeri.
Itu mereka menyimpan dalam bentuk overseas current account nostro.
Rekening nostro dia yang ada di luar negeri, apa di New York atau di Singapura.
Nah, sekarang dia memiliki alternatif. Apakah mau disimpan di sana atau disimpan di Bank Indonesia.
Ya. Nah, tadi dikatakan bahwa Bank Indonesia punya berbagai instrumen. Salah satunya adalah term deposit falas tadi.
Nah, selain itu, adakah instrumen lain yang juga bisa ditawarkan untuk mengumpulkan?
Antara lainnya adalah swap valas ya. Tetapi yang memang paling diminati oleh bank adalah yang term deposit valas ya.
Tapi swap juga ada, tapi tentunya itu tergantung permintaan ya. Kalau swap itu misalnya ada dari nasabah menswapkan ke bank, bank mereswapkan ke Bank Indonesia.
Oke, baik Bu Hendy. Kita akan sambung ini di segmen berikut nanti.
Pemirsa, Dialog Money Report akan kembali sesaat lagi.
Banyak instrumen yang ditawarkan oleh Bank Indonesia.
Untuk bisa disimpan di Bank Indonesia dari bank-bank.
Nah, kalau kita melihat
Ini kondisinya masih belum stabil.
Dalam posisi yang aman.
Kita sebutnya second line of defense.
Bagaimana kita mendorong swasta ya.
Devisa itu bukan harus disediakan oleh
Kebijakan yang sudah di-launching sejak tahun 2012.
Namanya kebijakan devisa hasil ekspor.
Untuk menerima devisa hasil ekspornya.
Tetapi tidak ada kewajiban untuk mengkonversi.
Tertentu. Jadi paling tidak dia menerimanya.
Nah, nanti kita akan meminta bank.
Dia sampaikan diberikan kepada eksportirnya.
Itu yang dari sisi masyarakat ya.
Dalam rangka kerjasama regional.
Dengan beberapa bank sentral untuk
Yang pertama adalah ASEAN Swap Arrangement.
Jadi kita bersama dengan negara-negara ASEAN.
Maupun kesulitan yang jangka pendek lainnya.
Artinya dengan bank-bank sentral di negara-negara ASEAN ya?
ASEAN tadi menjadi ASEAN Plus 3.
Itu dengan fasilitas yang lebih besar lagi.
Untuk bisa mendapatkan financing pada saat.
Kalau yang ASEAN Swap Arrangement.
Dan beberapa negara yang ikut terlibat di sini, ini.
Sekali. Kalau yang ASEAN Swap Arrangement itu.
ASEAN Swap Arrangement itu malah sudah.
Nah, kemudian kalau ASEAN Plus 3 itu juga
Itu tahun 2010 baru saja diperbaiki.
Dengan jumlah yang sekarang.
Ini kalau misalkan memang betul-betul dibutuhkan.
Ya, ini hanya dalam kondisi kita memang benar-benar mengalami kesulitan.
Tapi kalau tidak ya kita masih 112 masih.
Kalau tadi soal kebijakan hasil ekspor.
Ini kan baru 2012 diterapkan.
Nah, itu sebelumnya kondisinya seperti apa, Bu?
Ya, pada waktu itu memang tidak ada kewajiban bagi eksportir.
Untuk menerima devisa hasil ekspornya di dalam negeri.
Khususnya untuk sektor migas.
Nah, itu tentunya menguntungkan bank-bank di luar negeri.
Nah, dengan kebijakan ini.
Yang non migas jelas mereka sekarang.
Tetapi yang migas memang masih ada.
Gas masih ada beberapa hal ya.
Karena memang mereka sudah terikat dengan.
Jadi ada hal-hal yang mesti diselesaikan dulu.
Sebelum ini ketentuan ini bisa efektif.
Nah, Bu, kalau kita bicara soal cadangan devisa,
Tentunya kalau ini apa namanya.
Hasil ekspornya ke dalam negeri.
Bagi mereka yang mau memasukkannya ke dalam negeri.
Itu apa namanya, mungkin keuntungannya buat
Ya, keuntungan memang mungkin tidak secara langsung.
Dengan mentaati ketentuan ini.
Sehingga tentunya nilai tukarnya.
Paling tidak ada tersedia di pasar gitu.
Jangan uangnya nggak masuk.
Tapi importirnya beli di dalam negeri gitu.
Jadi ada kita kan selalu mengalami masalah.
Untuk bayar profit transfer perusahaan-perusahaan PMA.
Tetapi pasokannya itulah yang menjadi masalah.
Nah, itu kalau misalkan pasokannya jadi masalah seperti itu.
Itu apa dampak yang akan timbul, Bu Hen?
Ya tentunya kalau pasokannya menjadi tidak banyak.
Tentunya akan ada kekurangan pasokan.
Itu tekanannya akan ke nilai tukar gitu.
Tidak kurang sesuai dengan fundamentalnya.
Nah, itulah yang kita lakukan terus dengan pendalaman pasar.
Tapi juga swasta tentunya ada instrumen-instrumen falas.
Apakah mau disimpan di giro aja?
Atau diberikan instrumen-instrumen lain yang memberikan hasil. Gitu.
Artinya sebetulnya cadangan devisa ini akan berpengaruh.
Ini yang Bu ingin katakan tadi ya.
Money Report akan kembali sesaat lagi.
Dan dialog kami lanjutkan masih bersama Ibu Hendy Sulistiowati.
Bu Hendy, ini kalau kita bicara soal
Apa namanya, kebijakan hasil ekspor.
Yang tadi dikatakan oleh Bu Hendy yang sudah diterapkan oleh pada tahun 2012.
Indonesia sudah tidak lagi menerapkan apa namanya?
Sistem devisa bebas itu atau bagaimana sebetulnya, Bu Heni?
Jadi kebijakan devisa hasil ekspor ini sama sekali tidak bertentangan dengan
Kita hanya meminta eksportir menerima.
Devisa hasil ekspornya melalui bank devisa dalam negeri.
Apakah dia akan pakai lagi untuk membayar pinjamannya?
Untuk mengimpor barang itu.
Sama sekali tidak ada aturan yang mengaturnya.
Dan tidak ada kewajiban bagi dia untuk mengkonversi.
Jadi dia boleh masuk ke Indonesia terus disimpan dalam valas terus ya nggak masalah.
Dananya apa pun dalam bentuk mata uang apa pun yang masuk ke dalam negeri itu terserah mereka sebetulnya.
Dan itu tidak ada kewajiban apa pun sebetulnya.
Apakah ini harus disimpan berapa lama atau langsung dikonversi atau bagaimanapun, itu tidak kewajiban.
Yang jadi kewajiban adalah bahwa.
Begitu dia terima devisa hasil ekspornya.
Maka itu harus diterima melalui bank dalam negeri.
Ini juga ada kaitan dengan pencatatan.
Karena selama ini kami melihat bahwa pada waktu eksportir dia mengekspor, dia mengisi dokumen pemberitahuan ekspor barang.
Kadang-kadang nilainya itu bukan yang sebenarnya.
Tidak sama dengan uang yang masuk tadi.
Nah, ini dengan kebijakan ini banyak sekali perbaikan di data-data di Bea Cukai.
Karena sekarang eksportir tidak sembarang mengisi.
Dia harus yakin bahwa yang dia isi adalah benar-benar uang yang akan
karena kalau tidak sama dalam prosentase tertentu yang melampaui batasnya itu tidak akan masuk

Jadi ini sangat bagus untuk perbaikan data.
Dan sangat bagus untuk perekonomian secara.
Meminimalisir fraud juga ya di transaksi ini.
Ya. Nah, Bu Hendy, kalau kita bicara soal pengelolaan devisa.
Nah, ini ke depannya Bank Indonesia akan seperti apa?
Kalau dari sisi pengelolaan cadangan devisa secara aset kita ya.
Tentunya Bank Indonesia sebagai
Kita adalah lembaga yang memenuhi kebutuhan devisa pemerintah.
Pada saat dia membayar, dia perlu devisa.
Oleh karena itu pengelolaan cadangan devisa harus diutamakan yang pertama dari security.
Kita tidak mengejar untung, yang penting aman dulu gitu.
Karena begitu dibutuhkan harus segera tersedia.
Nah, profitability itu hanya ranking ketiga gitu, bukan menjadi yang utama.
Nah, kemudian ke depan bagaimana Bank Indonesia akan memupuk cadangan devisa?
Kalau ada ruang untuk memupuk cadef.
Misalnya inflow-nya besar dan kemudian bank juga menerima banyak devisa.
Maka Bank Indonesia akan tadi membuka window-nya tadi ya.
Melalui TD Valas, swap valas, supaya dana itu tadi terakumulasi di Bank Indonesia.
Sehingga bisa dipakai untuk amunisi apabila terjadi reversal.
Nilai tukar kita tertekan, Bank Indonesia bisa melakukan intervensi untuk smoothing ya.
Itulah yang menjadi utama. Jadi kita akan terus meningkatkan ya.
Cadangan devisa sepanjang itu tidak membuat kemudian pasarnya menjadi kering gitu ya.
Kalau ada kelebihan, maka daripada disimpan di luar, maka sebaiknya disimpan di Bank Indonesia.
Karena itu akan siap menjadi amunisi untuk menjaga terjadinya reversal nanti.
Kalau tadi dikatakan bahwa tahun 2012 itu ada kebijakan hasil ekspor, ini sebuah instrumen juga sebetulnya.
Dan sebelumnya juga ada apa namanya term deposit falas ya.
Nah, itu juga instrumen-instrumen yang sebetulnya juga bisa membantu apa namanya.
Apakah Bank Indonesia juga masih punya banyak amunisi yang sebetulnya disiapkan juga nih untuk bisa terus meningkatkan cadangan devisa?
Ya tentunya secara khusus saya mungkin belum bisa menyampaikan, tapi pendalaman pasar itu akan terus dilakukan.
Pendalaman pasar itu maksudnya menciptakan instrumen-instrumen yang bisa dipakai sebagai alternatif bagi siapa pun.
menciptakan instrumen instrumen yang bisa dipakai sebagai alternatif untuk membuat investasi yang lebih baik
Menginvestkan dananya di dalam negeri. Karena kita melihat banyak sekali.
Sebetulnya devisa itu yang belum.

karena kita melihat banyak sekali sebetulnya devisa itu yang belum disimpan disini
Contohnya aja ekspor gas itu kan besar juga gitu. Selain yang masuk ke pemerintah ya.
Kalau yang share pemerintah jelas masuk ke Bank Indonesia.
Tetapi ada kan.
Perusahaan-perusahaan K3S yang dananya juga selama ini divisi hasil ekspornya masih diterima melalui bank luar negeri.
Karena terkait dengan perjanjian-perjanjian sebelumnya.
Kalau ini taruhlah kita berharap dalam waktu dekat mereka sudah selesai gitu perjanjiannya.
Kalau ini bisa masuk ke dalam negeri, ini akan seperti apa cadangan devisa kita, Bu Hendy?
Ya, tentunya mereka kalau masuk ke dalam negeri itu akan menjadi country reserve ya, cadangan devisa nasional.
Ya, tentunya saya agak sulit untuk menyebutkan jumlah ya, tetapi yang jelas pasti akan sangat membantu suplai valas di pasar valas domestik. Ya.
Sehingga ya harapannya bahwa nilai tukar kita akan menjadi lebih stabil ya.
Kalau ada goncangan sedikit gitu, jangan kemudian dia menjadi lemah gitu ya. Yang
Sehingga kalau ada kebijakan suku bunga yang lebih menarik.
Bu Hendy, ini kalau tadi dikatakan bahwa yang paling penting adalah dalam pengelolaan devisa ini adalah security.
Ada tiga hal ini yang menjadi utama.
Nah, dengan kondisi cadangan devisa yang aman dan stabil ini, Bu Hendy.
Apa dampak yang bisa dinikmati secara makroekonomi lah gitu.
Secara keseluruhan, dampaknya seperti apa?
Dampaknya ya, tentunya kepercayaan pasar ya.
Ya, kalau kita tahu sendiri jumlah aliran modal yang masuk dalam tahun 2014 ini cukup besar.
Dan itu sebagian besar memang kita tahu bahwa itu adalah dalam bentuk SUN ya, surat berharga pemerintah gitu.
Kemudian, nah tentunya ini sangat sangat rentan, sehingga kalau kita punya cadangan devisa yang besar ya.
Ya sekarang kalau boleh dikatakan relatif besar, maka itu akan menciptakan confident kepada si investor tadi gitu.
Dan tentunya itu kalau dia percaya, maka tentunya dia akan lebih senang juga untuk menginvest di sini gitu.
Jadi itulah makna pertama dari Cadef.